Seorang bapak tiga anak di Kabupaten Malang melakukan percobaan bunuh diri dengan memanjat tower telepon seluler.
Namun niat bunuh dirinya urung dilakukan setelah petugas mendatangkan anak pelaku.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis.
Pak Mudono. Kamu gak saya karo aku. Lapo yang mentigano?
Beginilah tangisan seorang anak yang memohon ayahnya segera turun dari tower telepon seluler.
Upaya petugas dengan bujuk rayu mendatangkan teman pelaku pun tidak berhasil.
Namun setelah berjam-jam, akhirnya petugas berhasil mengevakuasi pelaku dengan mendatangkan sang anak.
Aksi nekat ini bermula saat seorang warga berinisial OS.
Dari Desa Sonosari, Kebun Agung, Malang, Jawa Timur, nekat melakukan percobaan bunuh diri Rabu pagi.
Pelaku nekat memanjat tower seluler setinggi 72 meter dengan harapan permasalahannya dalam rumah tangga segera selesai.
Aksi nekat OS akhirnya diketahui warga setempat.
Melihat kejadian ini, warga segera melapor ke polsek setempat.
Petugas pun datang ke lokasi.
Berbagai upaya dilakukan, namun tidak satupun dapat membujuk pelaku untuk turun dari tower.
akhirnya petugas dapat menangkapnya
Petugas dapat meluluhkan hati OS dengan mendatangkan anak pelaku.
Berdasarkan keterangan kepolisian, pelaku sebelumnya sempat melakukan percobaan bunuh diri sebanyak dua kali, namun akhirnya gagal.
Permasalahan dipicu karena depresi berat, yakni masalah keluarga.
Saudara S ini dikenakan depresi karena ditinggal istri dan anaknya.
Tadi ada laporan dari warga sekitar pukul 8 ke Pak Lurah Kebon Agung, Pak Teguh, kemudian melaporkan ke Polsek.
Sementara teman dekat pelaku, Isyuwono, mengatakan jika malam sebelum melakukan aksi nekat itu, pelaku ingin mencari istrinya karena telah meninggalkan rumah namun tidak ketemu.
Pelaku pun akhirnya dibawa ke puskesmas terdekat untuk ditenangkan.